Langkah Presiden Joko Widodo untuk segera memindahkan ibu kota memasuki babak yang baru.
Presiden telah mengantongi calon nama-nama yang akan menjadi CEO Ibu Kota Baru.
Memimpin Kepala Badan Otoritas Ibu Kota Negara.
Tadi ya ada 4 nama, ada Abdullah Azhar Anas dan sejumlah nama, termasuk juga soal nama Ahok misalnya.
Badan yang dibentuk untuk mengurus segala hal yang berkaitan dengan pemindahan ibu kota ini.
Mulai dari mempersiapkan, membangun hingga memproses pemindahan ibu kota.
Menggunakan payung hukum Perpres yang akan ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo.
Bagaimana sebetulnya kedudukan Badan Otoritas Ibu Kota yang baru ini dalam struktur kelembagaan pemerintahan?
Dan sejauh mana tugas dan juga fungsinya.
Serta bagaimana pemerintah menjawab soal payung hukumnya.
Dan tentunya siapa yang nanti akan dipilih oleh Presiden Joko Widodo.
Kita akan dalami itu semuanya pada malam hari ini dalam dialog kami di Layar Demokrasi.
Sudah hadir langsung dari tenaga ahli utama.
Kedeputian 4 Kantor Staf Presiden, Bang Wandi.
N. Tuturoong. Selamat malam, Bang Wandi.
Terima kasih Bang sudah hadir di layar demokrasi.
Meluangkan waktu pada malam hari ini.
Dan ada Bang Ferry Amsari, pakar hukum tata negara dari Universitas Andalas Padang.
selamat malam bang ferry
Malam. Nanti Bang Ferry akan banyak bicara soal kemudian soal badan ini seperti apa.
Payung hukumnya dan lain sebagainya.
Tapi mari kita tanyakan dulu ke Bang Wandi.
Pertimbangan presiden apa, Bang Wandi?
Sampai kemudian sebelum kita bahas soal nama juga ya.
Membuat atau membentuk badan, satu badan khusus kan ini kan.
Badan khusus untuk menyiapkan segala sesuatu untuk perpindahan ibu kota negara.
Ya, Badan Otorita Ibu Kota Negara atau kita singkat.
Badan otorita ini memang diperlukan karena ini kan sesuatu proses yang.
Apa namanya, tidak biasa dan cukup penting.
Dari proses yang persiapan pemindahannya sendiri.
Dan pemindahan. Oleh karena itu dibentuklah apa?
Badan otoritas sebagai pelaksana.
Jadi pelaksana karena ada banyak sekali hal yang harus dilakukan sebetulnya mulai dari.
Mulai dari persiapan aspek regulasinya.
Sebetulnya ada RUU dan ada juga Perpres.
Dan kemudian aspek aspek teknis.
Mulai dari pra master plan yang sekarang masih sedang digodok.
Lalu kemudian master plan-nya termasuk juga nanti.
Bagaimana menerapkan desain yang sudah sempat dilemparkan kepada publik.
Itu tentu butuh banyak apa namanya?
Nah, oleh sebab itu kan kalau kita menjalankan ya.
Sama saja seperti di kantor sebetulnya.
Kita memiliki banyak divisi misalnya, kita memiliki banyak departemen.
Dan untuk supaya departemen-departemen itu bisa berjalan baik, efektif dan efisien.
Maka diperlukanlah sebuah institusi atau kerangka kelembagaan.
Nah, dalam hal ini yang kita sebut dengan Badan Otorita IKN.
Jadi ini akan menjadi leading sector atau seperti apa posisinya nanti?
Kalau kemudian ini kan akan mengurusi segala hal untuk perpindahan ibu kota negara.
Sementara kan selama ini kan masih bergerak masing-masing.
Ini akan posisinya akan seperti apa?
Sebetulnya tidak bergerak masing-masing.
Ini hal yang baru ya.
Memang desain perencanaan awal itu banyak dikoordinasi oleh Bappenas selama ini.
Dan sebetulnya kita sudah sejak beberapa bulan juga dilibatkan terus mengawal hal ini.
Ada banyak kementerian dan lembaga.
Tetapi karena ini makin hari makin akan memasuki sebuah fase di mana dia akan harus lebih fokus implementasinya.
Maka kerangka kelembagaan badan otorita ini kemudian menjadi sangat.
Sangat penting dan strategis untuk segera didorong.
Oke, bedanya dengan katakanlah Bappenas misalnya yang selama ini kita tahu ada di bawah Bappenas ya mungkin ya.
Kalau kita bicara soal pindahan ibu kota negara sejak awal Pak Presiden mengumumkan itu kepada publik apa?
Sebetulnya dia akan lebih fokus ya.
Bappenas kan memang lembaga yang kita kenal untuk perencanaan dalam banyak hal.
Nah, sekarang dengan adanya badan otorita ini, Bappenas tidak akan lagi terlalu apa namanya?
Bappenas kan juga punya.
Banyak pekerjaan yang lain. Ya.
Nyusun RPJMN, nanti juga ada rencana jangka panjang, RPJP dan sebagainya.
Sehingga dengan adanya sebuah lembaga yang khusus menangani ini, maka kemudian efektivitas tadi dalam implementasinya, termasuk dalam mengevaluasi progres yang akan dilakukan itu bisa dilakukan dalam kerangka pengelolaan yang lebih baik.
Oke, oke. Saya ke Bang Ferry.
Bang Ferry, bagaimana Anda melihat ketika kemudian Presiden dalam langkah-langkah untuk memindahkan ibu kota dan terbaru kemudian membentuk badan otorita ya.
Badan khusus untuk mengurus segala sesuatu untuk pindah ibu kota negara.
Apa yang Anda lihat dari situ?
Ya, pertama saya mau garis bawahi dulu.
Saya termasuk orang yang setuju dengan ibu kota baru.
Karena bagaimanapun sebuah negara yang ingin maju.
Pasti berupaya mengembangkan negaranya.
Salah satu gagasannya adalah ibu kota baru biasanya.
Amerika kalau dicatat dari sejarahnya bahkan sudah lima kali pindah ya.
Belanda juga, Malaysia yang dekat juga begitu.
Nah, jadi tidak ada permasalahan dengan soal perpindahan ibu kota baru.
Tapi ada problematik serius di soal prosedurnya.
Terutama di sisi norma.
Sampai saat ini belum ada undang undangnya itu.
Lalu kemudian perpindahan ini dikelola dengan sebuah peraturan presiden.
Nah, kalau kita coba hati-hati membaca Undang Undang Dasar.
Mas Reinhardt.
Misal di pasal 2 ya.
Bahwa Majelis Permusyawaratan Rakyat bersidang di ibu kota.
Ya.
Lalu ada ayat satunya mengatakan bahwa.
Apa namanya, ibu kota negara yang tempat MPR bersidang itu.
Sudah kemudian salah satu yang diatur dalam undang undang terkait MPR.
Bahkan kalau kita baca ada Undang-Undang 29.
Yang akan diusulkan diubah oleh Bapak Presiden DKI Jakarta, Pak Anies, begitu ya.
Karena Pak Anies sudah bicara soal perubahan undang-undang DKI Jakarta.
Bukan sebagai ibu kota lagi.
Jadi ada persiapan.
Sementara itu memang pemerintah sudah mengusulkan perubahan undang-undang ini.
Yang saya tidak mengerti adalah secara hukum tata negara.
Mestinya kerangka hukumnya diselesaikan terlebih dahulu.
Agar sisi administratif, prosedural, peralihan ibu kota itu menjadi sah.
Sampai saat ini apa alasan hukum ya?
Dasar hukum kemudian peralihan ibu kota.
Dan sudah ada pergerakan ke sana.
Bahkan ini ada rencana pembentukan badan otorita.
Pertanyaan besarnya, apa dasar hukumnya badan otorita itu?
Bukankah kalau PP, Perpres harus ada pendelegasiannya?
Dan kemudian harus ada kemudian alasan alasan khusus dibentuknya sebuah badan.
Ini kan perpres ya tampaknya ya.
Dikatakan oleh Presiden ya.
Atau bagaimana, Bang Wandi?
Tapi kan itu.
Bukanlah sebuah produk undang-undang ya.
Yang disampaikan Bung Ferry ini sebetulnya.
Tetapi itu pada saat yang bersamaan kan sekarang sedang dipersiapkan semua.
Jadi ada RUU IKN.
Ada juga perpres tentang badan otorita.
Nah, Perpres tentang badan otorita ini memang lebih banyak.
Mungkin karena di liputan media ya lebih.
Tapi proses ini sedang berlangsung.
Saya kira dalam waktu mungkin.
Tidak lama lagi ya akan.
Sudah disampaikan presiden juga bahwa setelah masa reses DPR ini akan disampaikan.
Jadi pertanyaan pertanyaan tentang dasar hukumnya itu akan terjawab di situ.
Kan kita tahu bahwa DKI Jakarta kan masih ditetapkan juga sebagai ibu kota.
Nah, ada undang-undang RUU IKN ini kemudian akan memayungi semua revisi terhadap.
Undang-undang lain yang terkait dengan pemindahan IKN.
Karena ada banyak kan itu.
Nah, apa persisnya saya bukan ahli hukum.
Tetapi semua itu kita sudah diskusikan.
Ada tim hukumnya juga sendiri yang sedang bekerja.
Sampai dengan tadi.
Sampai dengan hari ini.
Barangkali malam ini juga masih bekerja.
Dan itu akan menjawab. Ya, Bang Ferry. Tapi
Problematikanya Mas Rehat bukan soal itu.
Soal payung dasarnya.
Kalau secara paralel dilakukan bersamaan itu bagaimana? Tidak bisa.
Tidak bisa begitu ya.
Peraturan di bawah undang-undang perlu dasar delegasinya.
Jadi pemindahan atau bergeraknya kebijakan presiden terhadap kebijakan kebijakan penting ketatanegaraan.
Itu kan mesti ada persetujuan dari rakyat.
DPR itu tugasnya membuat undang undang.
Hari ini walaupun mungkin presiden disetujui oleh mayoritas publik.
Tetapi bukan tidak.
Presiden tidak boleh.
Pindah begitu saja.
Tanpa kemudian melalui sebuah undang undang.
Problematikanya di sini.
Saya sadar betul bahwa sekarang pemerintah atas dasar usul Pak Jokowi.
Mungkin ada kelompok politik tertentu tidak senang dengan gagasan bagus ini.
Kemudian RUU nya digantung.
Tapi bukan soal itu ya.
Problematikanya bagaimanapun presiden harus bergerak berdasarkan undang-undang.
Nah sekarang tanpa ada angin, tanpa ada hujan, tiba-tiba muncul perpres.
Lalu kemudian ada badan otorita dan segala macam.
Belum muncul juga. Ini.
Kan.
jadi ruu nya juga belum kelihatan
Kondisinya kita bisa pahami politiknya.
Tetapi bagaimanapun presiden harus taat prosedur hukumnya.
Secara, karena beliau kan berpikirnya investor bisnis ya.
Ini kan butuh kecepatan kepastian.
Tidak butuh lamban.
Kan ada target yang ditentukan.
Tapi jangan lupa dalam proses ketatanegaraan ada prosedur politiknya.
Dia harus mampu sebagai presiden membujuk parlemen untuk memenuhi keinginannya memindahkan ibu kota.
Yang semua orang tahu niatnya baik begitu ya.
Nah, bagi saya itu saja problematikanya.
Masa hanya karena kepentingan.
Saya boleh saja bilang sesuatu baik.
Tetapi kalau hukum belum berkata itu baik, tidak boleh.
Ada yang belum tuntas.
Nanti dijawab oleh Bang Wandi.
Kita break dulu.
Bang Wandi udah mau jawab kayaknya.
tapi kita break dulu
Nanti akan direspon.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini.